Luar biasa, itu harus dicontoh nih, apalagi di bulan puasa kali ini. Nah,
Puasa, pemirsa, memang merupakan kewajiban bagi umat Islam pada bulan Ramadan.
Namun menurut ajaran Islam, perempuan yang sedang hamil dan juga menyusui tidak diwajibkan berpuasa.
Lalu bagaimana sih jika ibu hamil dan menyusui tetap ingin melaksanakan puasa?
Apakah berpengaruh pada kesehatan dan perkembangan sang buah hati?
Kelly adalah seorang ibu menyusui.
Bulan Ramadan ini ia memilih tidak berpuasa karena khawatir terhadap pola makan yang terbatas.
Ia pun mengaku saat menyusui buah hatinya nutrisi banyak terkuras.
Jika tidak diimbangi asupan makanan, fisik menjadi mudah lemah.
Kalau aku sih lebih ke dehidrasi aja.
Karena di luar tidak berpuasa pun, maksudnya di luar Ramadan pun.
aku tuh tidak berpuasa
Tipe yang gampang dehidrasi, bibir kering lah, yang air seninya lebih pekat seperti itu.
Sementara aku harus pumping terus kan, dan dia juga nenen langsung gitu.
Jadi itu aja sih yang harus yang berasa di badan.
Jadi ya sudahlah, better nggak puasa dulu.
Yang penting kita bisa ganti lagi setelah menyusuinya selesai.
Berbeda dengan Najah, di usia kehamilan 6 bulan saat ini, yang memilih berpuasa.
Naja tahu betul bahwa bayi di dalam kandungannya.
Tengah membutuhkan banyak nutrisi.
Namun ia mengantisipasi dengan porsi asupan nutrisi lebih banyak dan lengkap.
Agar tidak mengganggu kondisi fisiknya saat beraktivitas selama menahan lapar dan dahaga.
Alhamdulillah sih selama puasa saat hamil nggak pernah mengalami keluhan apa pun.
Jadi nggak ada istilahnya.
Ya kalau lapar-lapar sedikit sama lah ya.
Jadi saya memposisikan sama saja mau saya hamil sama tidak hamil ya puasa saya.
Cuman bedanya memang mungkin porsi makannya sama makanan yang bergizi ya tentunya ya.
Yang sekiranya padat, jadi lebih tahan gitu.
Tapi memang sih kalau untuk pergerakan bayi dia jadi seolah-olah dia lapar.
Tapi menurut saya sih enggak, itu memang dia aktif aja.
Gitu ya. Tapi sejauh ini tidak ada masalah sama sekali.
Menurut ahli gizi Astriani, ibu hamil dan menyusui boleh berpuasa.
Asal disesuaikan dengan kemampuan.
Dan kondisi tubuh masing-masing.
Khusus bagi ibu hamil saat puasa sebaiknya usia kandungannya sudah memasuki trimester kedua.
Untuk ibu hamil yang trimester awal, biasanya itu masyarakat berpikir bahwa saya masih biasa.
Nih belum gede untuk kehamilan saya.
Jadi mereka berpuasa.
Justru malah itu kita tidak menyarankan untuk berpuasa.
Di saat trimester awal, di situlah terjadi perkembangan janin.
Sedang terjadi pembentukan janin.
Kemudian untuk pembentukan sel saraf dan segala macamnya sedang dibuat.
Jadi sangat dibutuhkan sekali kebutuhan nutrisi, zat gizi yang banyak.
Asam folat, kalsium, dan lain halnya.
Seperti itu untuk yang semester awal.
Tapi kalau untuk trimester 2 dan 3 itu sudah boleh untuk melakukan puasa.
Selain itu, ibu hamil dan menyusui juga harus memperhatikan jumlah asupan gizi.
Kalori per hari.
Sesuai angka kecukupan gizi masyarakat.
Meski ada keringanan untuk tidak berpuasa menurut Islam.
Namun kondisi hamil dan menyusui bukan penghalang untuk beribadah.
Sebelumnya, pastikan tubuh dalam kondisi sehat dan bugar.
Agar lancar menjalani puasa. Indrayani Laksmi,